Kabar mengejutkan datang dari Federasi Sepak Bola Argentina AFA pada Senin.
AFA ini mengumumkan rencana FIFA Matchday tim nasional senior Argentina melawan Indonesia.
Pertandingan tersebut akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada 19 Juni mendatang.
Selain Indonesia, Lionel Messi dan kawan-kawan juga akan menghadapi tim nasional Australia pada tanggal 15 Mei di Beijing, Tiongkok.
Terkait informasi ini, anggota Komite Eksekutif PSSI Arya Sinulingga mengatakan pihaknya akan memberikan pengumuman resmi setelah ada perjanjian hitam di atas putih.
FIFA Matchday periode Juni akan berlangsung pada 12 hingga 20 Juni.
Lawan yang sudah pasti akan dihadapi skuad Merah Putih adalah Palestina pada 14 Juni di Stadion Utama Gelora Bung Tomo, Surabaya.